Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Di segmen kedua ini akan kita awali kabar dari penolakan ojek online.
Keberadaan ojek dan taksi online di berbagai daerah memicu beragam penolakan.
Di Kediri, aksi demonstrasi ratusan tukang becak nyaris ricuh saat massa memaksa menyegel kantor Gojek.
Sementara di Banyuwangi, puluhan sopir angkutan kota umum dan sopir taksi mengadu ke anggota dewan menuntut menolak transportasi online.
Suasana memanas dan nyaris ricuh ini terjadi saat masa pendemo akan melakukan penyegelan kantor ojek online di Jalan Brigjen Katamso, Kota Kediri.
Namun dengan kesigapan petugas keamanan Polres Kediri Kota, massa akhirnya mengurungkan penyegelan kantor dan hanya membentangkan poster tuntutan.
Selanjutnya massa melanjutkan demo ke Balai Kota Kediri.
Demo ketiga kalinya.
Ratusan tukang becak di Kota Kediri ini menuntut agar wali kota melarang ojek online beroperasi di Kota Kediri.
Selain mengurangi pendapatan mereka, keberadaan jasa ojek online ini dinilai menyalahi aturan dengan tidak mempunyai izin operasi dari pemerintah kota.
Di Banyuwangi, para sopir angkutan kota, angkutan umum dan taksi Rabu pagi mendatangi kantor Dewan Perwakilan Rakyat Banyuwangi.
Mereka mengeluhkan jika kehadiran transportasi online.
Untuk itu mereka menuntut agar pemerintah Banyuwangi melarang semua transportasi online beroperasi di Banyuwangi.
Sementara pemerintah yang diwakili oleh anggota dewan akan terus melakukan langkah terbaik bagi kedua belah pihak agar tidak ada benturan dan polemik di masyarakat.
Sebelumnya, pemerintah Kabupaten Banyuwangi telah melakukan kerjasama dengan transportasi online sebagai layanan pengantar obat ke rumah pasien secara gratis.